Sejak kampung akuarium tergusur pada tahun 2016 lalu, hidup Musdalifah tidak kunjung membaik.
Kini ia menempati shelter sementara bagi warga Kampung Akuarium yang tergusur.
Namun kini Musdalifah memiliki harapan bisa tinggal di rumah yang layak.
Pasalnya, kampung susun yang ia idamkan sudah mulai rampung.
Impian yang selama ini warga sini pimpin itu jadi kenyataan.
Kita kan digusur dari tahun 2016.
Terus kita bertahan di tenda, terus akhirnya dimanusiakan kembali lewat pembangunan sementara.
Dan akhirnya sekarang tahun 2021 kita terwujud punya rumah impian, rumah baru.
Selain Musdalifah, ada 241 kepala keluarga lainnya yang nantinya akan menempati kampung susun yang berada di Penjaringan, Jakarta Utara ini.
Mereka semua adalah korban gusuran Kampung Akuarium pada 2016 lalu.
Nah, sekarang bagaimanakah isi dari unit-unit yang ada di Kampung Susun Akuarium ini? Kita coba lihat.
Nah, yang seperti bisa Anda lihat, ukuran untuk satu unit di Kampung Akuarium ini cukup luas, yaitu sekitar 36 meter persegi.
Jadi ini setara dengan rumah tipe 3.
Dan di depan sini adalah ruang tamunya dan di depan juga disediakan untuk dapur.
Sekarang kita akan mencoba ke kamarnya.
Di sini disediakan.
Tiap unit itu ada satu kamar tempat tidur begitu, ukurannya 2 kali 3 meter.
Jadi ini ukuran ini cukup untuk keluarga kecil.
Dan selain itu juga di sini juga telah disediakan kamar mandi yang walaupun ukurannya terlihat kecil, tapi cukup bersih dan memadai.
Hanya saja, dari 5 menara yang direncanakan, baru 2 menara yang bisa ditempati.
Rencananya pembangunan tiga menara lainnya akan dikebut dan selesai pada tahun 2025.
Warga yang menempati kampung susun ini dipastikan warga korban gusuran Kampung Akuarium.
Unit yang diterima juga tidak boleh diperjualbelikan atau dikontrakan ke pihak lain.
Jadi kita bahasanya jangan sampai dipindah tangankan oleh orang lain.
Jadi benar-benar kita riwayatkan untuk regenerasi kita yang ada di Kampung Akuarium.
Hingga kini kampung susun ini masih menjalani tahap finishing.
Selain itu, nantinya warga yang menempati diwajibkan membayar iuran perawatan gedung, namun jumlahnya belum ditentukan.
Iwan Hermawan, Dwi Ari, Jakarta.